Dari dua gelombang pemeriksaan swab, tim Satgas COVID-19 Provinsi Sulawesi Selatan
Menemukan 92 orang awak kapal dan mitra PT Pelni yang berada di atas kapal motor Lambelu
Dinyatakan positif COVID-19. Keseluruhan awak kapal ini saat ini menjalani karantina atau
Isolasi mandiri di atas kapal hingga 2 pekan ke depan. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Sulawesi
Selatan M. Ihsan Mustari mengatakan, dari hasil swab gelombang kedua terhadap 109 awak kapal,
Sebanyak 66 kru dinyatakan positif COVID-19. Ya, 109 orang yang diperiksa swab, jadi tidak bukan 90.
Jadi 109 data yang validnya. Dari 109 yang kita telah periksa, ada yang positif sebanyak 66 orang.
Nah, ini tentu akan kita lihat data-data positif dari Kementerian Kesehatan yang begitu besar hari
Ini. Sebelumnya, melalui pemeriksaan swab gelombang pertama terhadap 42 awak kapal, ditemukan 26 di
Antaranya positif COVID-19. Kapal motor Lambelu mulai dikarantina di perairan Makassar sejak
April setelah ditolak untuk berlabuh di Pelabuhan Lorensai, Maumere, Nusa Tenggara Timur.
Evaluasi juga tentang pengamanan dan pemantauan. Dan kita tahu kalau di luar itu kan ada banyak.
Perahu dan masyarakat yang lalu lalang. Boleh jadi itu menjadi sarana untuk ABK itu bisa turun di darat.
Selama masa karantina, kebutuhan logistik kru kapal disediakan tim gabungan yang berada di pelabuhan.
Kapal ini juga dijaga ketat oleh aparat gabungan.
TNI Polri, dan keamanan pelabuhan untuk memastikan tidak ada orang yang naik ataupun turun dari kapal.
Selama masa karantina berlangsung di dermaga Pelabuhan Makassar.